Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pemerintah Provinsi Banten meresmikan Banten International Stadium Senin malam.
Stadion yang menelan biaya pembangunan hampir 1 triliun rupiah ini.
Diresmikan oleh Gubernur Banten Wahidin Halim dengan beragam acara.
Dan dipadati ribuan warga yang datang.
Banten International Stadium Senin malam diresmikan Gubernur Banten Wahidin Halim.
Peresmian dimeriahkan oleh bazar hingga pertandingan hiburan.
Antara Banten All Stars dan Selebritas FC.
Stadion yang menghabiskan APBD hampir 1 triliun rupiah itu.
Berdiri di lahan Sports Center di kawasan Curug, Kota Serang.
Desain Banten International Stadium bermotif batik Banten.
Dan gerbang mencirikan budaya Banten.
Stadion ini memiliki kapasitas 30.000 penonton.
Dengan lima lantai berstandar internasional.
Wahidin yakin kehadiran stadion ini bisa menjadi daya tarik wisatawan berkunjung ke Banten.
Saya buka dan terbuka untuk siapa saja boleh main bola di tempat ini.
Namun dalam acara peresmian tersebut, tak semua warga bisa masuk stadion.
Pembangunan yang belum rampung dan fasilitas di luar stadion utama yang belum sempurna.
Membuat banyak warga yang datang hanya bisa menunggu di luar stadion.
Kita masuk macet.
Ya. Terus parkir di sini sengaja.
Ya sengaja pengen lihat, tadinya kirain bisa masuk.
Lahan parkirnya sedikit apa gimana tadi?
Ya, cuma sedikit.
Masyarakat berharap nantinya pengelola juga menyediakan jalur masuk.
Dan area parkir yang memadai.
Adi Mazda, Serang, Banten.